Ayo, mana semangatnya? Gowes terus sampai puncak.
Bagi yang hobi bersepeda, belum sah rasanya kalau belum pernah menaklukkan jalur tanjakan.
Di kawasan Cijengkol, Lembang, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat ini.
Karena tidak semua pesepeda mampu menaklukkan jalur curam ini.
Para pesepeda pun menyebutnya sebagai tanjakan langit.
Baru ketemu saya banyak seperti ini. Ini.
Walaupun cuma 100 meter lah dari bawah.
Awalnya Tanjakan Langit Cijengkol bernama Tanjakan Legok Picung.
Tapi karena dekat dengan Jalan Cijengkol Lembang,
Tanjakan Legok Picung pun berganti nama menjadi Tanjakan Langit Cijengkol.
Yang lagi nanjak di sini, jadi pada tertarik lah di sini.
Viral. Om, kalau
Ber-AC kalau di sini lumayan lah, sekitar 40 derajat lah kurang lebih.
Ayo, jadi pengen banget gowes kan?
Tapi ingat ya, utamakan keselamatan.
Kalau nggak kuat, ya dorong aja.
Dan tentunya selalu jaga protokol kesehatan saat bersepeda.
Tresna Pamungkas, Lembang, Jawa Barat.